Eni Mualifah bersama warga lainnya berhasil mengubah kampungnya menjadi kampung kreatif bertemakan barang bekas dan antik.
Barang-barang bekas tak hanya diubah menjadi karya seni, namun juga bernilai ekonomis.
Kerja kerasnya membawa kampungnya beberapa kali berhasil menjuarai lomba karya seni dan perilaku hidup bersih dan sehat.
Siapa saja yang datang ke tempat ini. Adalah Eni Mualifah, warga RT 5 RW 9 ini, merupakan sosok di balik kreativitas warga Kampung Rastik. Beragam barang bekas seperti panci, penggorengan,
Hingga kaleng kerupuk tersusun secara artistik di pagar rumah-rumah warga. Berkat ketekunan dan kreativitas yang ditunjukkan warganya sejak 2010, membawa kampung ini menyandang predikat kampung barang bekas dan antik atau Rastik sejak pertengahan 2017 lalu. Permisi, dengan Bu Eni. Ya. Ya. Halo, Bu. Ya. Bu, ide awal terbentuknya Kampung Rastik ini seperti apa? Awalnya kita banyak lihat barang-barang kalau di pinggir jalan gitu kan, atau di tempat rongsok.
Jadinya saya melihat itu kayaknya sayang banget gitu barang-barang itu dibuang begitu saja.
Ada makna dari ornamen-ornamen yang dipasang di sini nggak sih, Bu?
Salah satu karya kami yang ada nilai filosofinya itu adalah ini.
Judulnya.
Membumi. Jadi setiap orang, setiap makhluk itu pasti kembali ke bumi.
Maksudnya seperti itu.
Nah, karena kenapa ini terjungkal bentuknya, apa pun kalau kita terjatuh, walaupun sampai dalam situasi apa pun, kita itu tidak terjatuh, tidak akan sampai terpuruk.
Barang-barang bekas di Kampung Rastik diperoleh dari sumbangan warga sekitar.
Sebagian sisanya diambil dari tempat rongsokan.
Adapun untuk biaya membeli cat berasal dari dana pribadi.
Nah, jadi yang unik di Kampung Rastik ini semua barang-barang bekas atau rongsok seperti ini daleman komputer, kemudian juga ada keyboard, ada panci tempat nasi, termasuk kaleng bekas kerupuk yang saya lukis ini.
Di sini bisa dimanfaatkan menjadi karya bernilai seni.
Eni bersama 9 warga lainnya juga memanfaatkan barang-barang bekas.
Menjadi beragam aksesoris.
Ada pula baju dari limbah plastik.
Tak hanya limbah plastik, paduan dari limbah lainnya seperti karung bekas juga disulap menjadi rompi yang bernilai ekonomis.
Usaha Eni mewujudkan kampung rustic.
Melalui Galeri Rastik, Sekar Jagad sempat terkendala.
Sebab tak semua warga setuju jika lingkungannya dihiasi barang seni.
Namun kerja kerasnya selama ini membuat Kampung Rastik semakin dikenal.
Asik-asik aja, luar biasa.
Jadi kampung kita ternyata sekarang lebih dikenal sama masyarakat luas.
Dan kayaknya mungkin dengan adanya karya seni seperti ini bisa menambah indeks kebahagiaan masyarakat kayaknya ya.
Karya-karyanya mendapat apresiasi dari masyarakat.
Hingga beberapa kali menjuarai perlombaan tingkat kota.
Dan terbaru lomba tingkat nasional.
Keberadaan Kampung Rustic di perumahan kelas menengah ini seolah menjadi oase.
Masih terdapat sekelompok warga yang kreatif dan peduli.
Dengan lingkungan sekitar.
Edi berharap ada kontribusi nyata dari pemerintah untuk Kampung Rustic.
Yang sudah mewujudkan perilaku hidup bersih, sehat, dan memanfaatkan barang-barang bekas.
Zayul Haq, Bandung.